Tempat pesanan pertama saya di Social Affair yang bisa ditemui di beberapa tempat mulai dari Jakarta Selatan hingga di BSD. Instagram.

Bantuan yang diberikan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo telah banyak mengubah hidup mereka.
dan terutama di sini di tanah suci ini anda tahu bahwa ini sangat penting
Artinya apakah ini dianggap sebagai satu ancaman?
Mewujudkan target baru untuk membangun
Waktu pengumuman pelatih bilang, loh kamu kan sudah, nggak boleh ikut lagi.
Tapi kalau tidak ya Anda akan merasakan penderitaan itu tanda kutip.
Bagaimana Anda melihat semua variable ini, Pak?
Sehingga mereka berfantasi dan menjadikan anak perempuan rekannya sendiri menjadi objek perkosaan.
Dan tak sedikit peselancar Indonesia berkelas dunia lahir dan besar dari pulau ini.
Baik, saya mau beralih ke topik lain yang sebenarnya masih menyerempet, Pak.
Gue ngerasa gue nggak pede sama diri gue.
dan semua yang mereka bicara dengan orang asing adalah bau ular dan burung yang berkembang di australia
Politik itu ada dua jenis kegiatannya.
Dan inilah manajemen pengendalian pada saat terjadinya pandemi adalah bagaimana kita menurunkan kurva tadi.
Iya, khusus untuk anak-anak ya, ini apakah ada perbedaan bagaimana anak-anak terpapar dan dampaknya terhadap polusi misalnya ketimbang dewasa yang lumayan sehat?
Karena kan lingkungannya juga kurang, ya ini dipotong aja, lingkungannya kurang sehat gitu.
Tapi semua olahraga tuh mereka tahu.
Iya, kan makanan saya waktu masih kecil suka makan rujak Shanghai gitu loh.
Si Nikita tuh kalau nggak salah kanan kiri deh dia.
Beliau menyampaikan bahwa pemerintah ini harus bisa merumuskan ya, harga wajar di tingkat petani peternak.
Jadi kami menganggap bahwa PAN dengan Muhammadiyah sekarang seiring sejalan.
Tapi kalau misalnya kita tidak punya hubungan diplomatik,
Faktor keselamatan tentu saja menjadi pertimbangan saat melakukan aktivitas di luar ruang.
Bisa bermobilitas dengan public transportasi dengan dipadu dengan berjalan kaki.
Jadi nanti udah merencanakan hari tuanya akan seperti apa gitu?
Jadi bagaimana ini dengan Dr. Henry Baiquni?
Bagi dia seperti secara fisik misalnya.
Jadi yang pertama mungkin kita sangat memahami ya bahwa saat ini status pandemi sudah dicabut menjadi status endemi.
Kelas meeting ada, tapi kan antar kelas gitu kan.
Satu, saya perlu meragukan klaim itu.